Meka udah bahagia, Bu, sekarang.
Dan kita pun juga udah lewatin hari-hari yang udah susah, Bu.
Jadi buat apa Meka cari orang tua kandung Meka?
Bukannya Meka dibuang.
Oh iya, Bimo, kan kamu nyetirin mobil aku, berarti nanti motor kamu siapa yang bawa dong?
Angel Meka nggak mau dengerin Justin curhat.
Pedih hati ini.
Gimana caranya aku harus mencari Farah?
Lalu kenapa dia muncul lagi?
Sampai mau menghancurkan keluargaku.
Kalau melihat Mas Bram sedih seperti itu.
Sepertinya rencanaku berhasil.
Tapi aku belum puas kalau belum melihat kamu dan Ayu berpisah.
kalau melihat mas bram sedih seperti itu
Katanya mereka kerja di tempat futsal.
Kerja di bagian apa ya?
Aku jadi penasaran.
Ya Allah, Meka.
Ibu gak nyangka.
Kalau kamu kerja sampai begini, Nak.
Ternyata kamu menyimpan sendiri penderitaan kamu.
Kalau saja ibu bisa menemukan kedua orang tua kandungmu.
Mungkin nasib kamu gak seperti ini.
Lebih baik aku pulang aja.
Pasti Meka punya alasan sendiri.
Kalau misalkan aku nggak ketemu sama Bimo.
Pasti perasaan aku gak bakal setenang ini.
Mama masih marah sama papa?
Mama masih sedih sampai sekarang.
Aku harus nemenin mama.
Kalau misalkan malam ini papa nggak pulang.
Dina boleh nemenin Mama tidur di sini nggak?
Makasih ya, sayang.
Baiknya kamu tidur di kamar kamu aja.
Mama lagi pengen sendiri.
Kenapa mama gak pernah anggap aku di sisi dia?
Padahal hati aku selalu untuk mama.
Selamat malam, Ma.
Udah pulang kamu, Nak?
Pasti kamu capek deh.
Gak usah, Bu, gak apa-apa.
Harusnya Meka yang mijitin ibu.
Gak apa-apa, Meka.
Biar sekali-sekali ibu yang pijitin kamu.
Kamu kan udah sering banget pijitin ibu.
Kamu seharian kerja pasti capek.
Tapi nggak seharusnya ibu yang mijitin Meka.
Ibu sayang sekali sama Meka.
Walaupun kamu bukan anak kandung ibu.
Tapi kamu melebihi anak kandung ibu, Nak.
Tapi kenapa, Bu?
Meka juga sayang kok sama ibu.
Ibu tahu, Nak.
Mungkin sekarang saatnya.
Ibu dan kamu mencari kedua orang tua kandung kamu, Meka.
Supaya kamu bisa berubah hidupnya menjadi lebih baik.
Jadi buat apa Meka cari orang tua kandung Meka?
Bukannya Meka dibuang.
Tapi mereka beruntung.
Karena ada ibu.
Dan almarhum bapak.
Yang rawat Meka sampai sekarang.
Meka, jangan pernah berpikir mereka membuangmu, Nak.
Mungkin pada saat itu mereka dihadapkan oleh sesuatu yang sulit.
Kita harus percaya dengan takdir kita.
Dan kita harus bersyukur dan menerima takdir kita sendiri.

Sebenarnya siapa orang tua aku?
Di mana mereka?
Apa mereka pernah mikirin Meka?
Kayaknya aku harus beliin mamah baju deh.
Biar nanti aku kasih ke papa.
Dan suruh papa ngasih sebagai hadiah buat mama.
Kuliah udah mau dimulai.
Semalam kenapa nggak langsung
Kenapa Dina gak bales ya WA aku?
Apa dia nggak kuliah hari ini?
Karena ada masalah keluarganya.
Aku belum sempat dengar curhatannya dia sampai sekarang.